Yang pertama adalah jangan pernah minder karena kita orang kampung. Ya. Oke, yang keduanya, Kami, saya beserta jajaran DPD dan juga jajaran pengurus serta mewakili Bacaleg DPRD. Kalau kalian
Itu tidak. Oh, kemundurannya kan di surat pernyataannya itu nanti kalau ditetapkan sebagai apa.
DCT, KPU baru otomatis saya mundur.
Tapi persyaratan KPU kan harus siap mengundurkan diri. Suratnya memang sudah.
Sampaikan kepada DPRD dan juga Kemendagri. Kan itu berproses sampai nanti.
DCT-nya sudah keluar dari KPU. Intinya mundur itu kapan? Mundurnya adalah
Ketika saya sudah ditetapkan di DCT, sudah ditetapkan jadi calon, itu baru mundur.
Begitu kok. Sebelum ditetapkan belum. Tapi surat sudah diajukan, Pak? Surat sedang proses.
Sudah saya tanda tangani, sedang proses.
Ke Kementerian Dalam Negeri, juga melalui gubernur ya.
Kedua orang tua kalian. Ya, bantu orang tua.
Jangan pernah sekali-kali.